Infeksi COVID-19 tidak memandang usia.
Bukan hal remeh, penularan COVID-19 juga mengintai bayi yang baru lahir.
Hal ini terjadi di Pamekasan, Jawa Timur 21 Juni lalu.
Seorang bayi berusia 40 hari yang terkonfirmasi positif virus COVID-19.
Akhirnya meninggal dunia.
Setelah dilakukan penelusuran,
Bayi tersebut diduga tertular virus corona dari penjenguknya.
Keresahan saat ini dialami Syifa.
Yang baru melahirkan anak keduanya bulan lalu.
Pasca persalinan, ia tidak menerima kunjungan tamu penjenguk.
Bukan tanpa alasan menjauhkan bayi dari orang lain.
Dilakukannya sebagai langkah pencegahan agar bayinya tidak tertular COVID-19.
Kita emang nggak terima tamu. Nggak terima tamu. Terus mungkin ada batasannya siapa yang boleh, siapa yang Iya, ada, pasti ada. Kalau keluarga deket yang emang kita.
Stay di rumah aja kita masih terima sih. Itu pun kita.
Jaga jarak. Oke. Seberapa batasannya jaga jarak? Jaga jarak ya begini.
Dan kita emang dari awal udah sounding kalau nggak gendong bayinya.
Ya nggak pegang, nggak sentuh, pokoknya gitulah.
Dokter spesialis anak Tumpal Andreas menyebut.
Bayi yang baru lahir tergolong rentan terhadap penyakit menular.
Karena sistem kekebalan tubuhnya belum sempurna.
Tingkat imunitas pada anak, terutama bayi baru lahir.
Itu jelas jauh lebih rendah dibandingin orang dewasa.
Bahkan dengan anak pun berbeda.
Karena bayi tersebut itu masih memiliki organ-organ tubuh yang belum matur.
Belum matang fungsinya secara baik.
Lantas jika Anda hendak menjenguk bayi,
Bagaimana etikanya di era kenormalan baru ini?
Pertama, sebelum bertemu.
Gunakan masker dan.
Cuci tangan terlebih dahulu.
Saat bertemu, perhatikan jarak aman antara penjenguk dan bayi.
Serta tidak menyentuh bayi sama sekali.
Tunda berkunjung jika sedang sakit.
Batasi waktu menjenguk agar tidak terlalu lama.
Serta pilih ruangan rumah dengan ventilasi dan akses cahaya matahari yang maksimal.
Pandemi bukan hanya tentang diri sendiri.
Namun juga keselamatan orang lain.
Jika Anda ingin menjenguk bayi di masa pandemi.
Ini bisa dilakukan melalui cara daring.
Sebagai langkah menekan penyebaran COVID-19.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kusuma, Jakarta.